Pangeran Konyol dan Putri Kalendin. Dahulu kala, di kerajaan yang damai, hiduplah seorang raja. Raja adalah orang terbaik di seluruh dunia. Dia sangat murah hati, sehingga dia mulai memberikan semua hartanya untuk kesejahteraan orang, sampai dia tidak punya.
Apa-apa lagi dalam hidupnya. Sekarang ini sampai ke telinga tetangga mereka, Raja Bruin, yang segera mengumpulkan pasukan besar dan berbaris ke negeri itu.
Raja yang malang yang tidak memiliki sarana untuk mempertahankan kerajaannya.
Terpaksa menyamar dengan janggut palsu.
Dan membawa putra satu satunya, pangeran konyol kecil, dalam pelukannya.
Dan hanya ditemani oleh ratu, melarikan diri ke alam liar.
Mereka berkeliaran dan berkeliaran.
Sampai mereka menemukan diri mereka di lembah hijau yang menawan.
Saat mereka melihat sekeliling.
Dengan gembira, sebuah suara tiba-tiba muncul.
Raja dan ratu sangat terkejut.
Tetapi melakukan apa yang dikatakan suara itu.
Dan segera dia menangkap seekor ikan besar.
Dan menjadi makanan yang sangat lezat.
Berterima kasih kepada suara setelah mereka makan.
Raja dan ratu memutuskan di sanalah mereka akan hidup.
Raja membuat sebuah rumah kayu kecil yang sangat kontras.
Dengan istana megah yang pernah mereka tinggali.
Di sanalah mereka akan tinggal di tempat sederhana.
Dan raja akan memancing sepanjang hari.
Karena ikan tidak hanya berlimpah tetapi mudah ditangkap.
Tetapi juga sangat indah.
Dengan sisik berkilauan dari setiap warna yang dapat dibayangkan.
Hidup lebih sederhana, lebih bahagia, dan lebih puas dari sebelumnya.
Sekarang, tanpa sepengetahuan raja dan ratu.
Peri hutan beech tinggal di lembah yang indah.
Dan dialah.
Yang kasihan dengan kondisi mereka yang menyedihkan.
Mengirimi raja keberuntungan untuk memancing.
Juga, dia mencintai anak-anak.
Dan pangeran konyol kecil yang tidak pernah menangis.
Dan tumbuh lebih lucu dari hari ke hari cukup memenangkan hatinya.
Dan seiring berjalannya waktu, dia berkenalan dengan raja dan ratu.
Tanpa memberitahu mereka bahwa dia adalah peri.
Selamat pagi.
Untuk pasangan kerajaan, hari yang indah, bukan?
Kau seharusnya tidak memanggil kami seperti itu.
Ah, kau terlalu khawatir.
Di mana menurutmu?
Ah, apakah kau keberatan kalau aku membawanya ke kota hari ini?
Anak laki-laki itu harus belajar bahwa ada dunia di luar sana.
Raja dan ratu saling memandang merasa resah.
Tetapi mereka tahu bahwa peri itu benar.
Karena seorang anak laki-laki harus belajar tentang dunia saat tumbuh dewasa.
Tentu, tapi tolong bawa dia kembali sebelum senja.
Dan dengan demikian mulailah rutinitas sehari-hari.
Peri hutan itu membawa pangeran ke istananya.
Di mana peri itu memberinya makanan, kue tar, dan setiap hal baik lainnya.
Ini adalah cara yang dia pilih untuk membuatnya menyukainya.
Pangeran konyol yang pada awalnya cukup terkejut mengetahui bahwa dia adalah peri.
Kemudian berterima kasih atas kebaikannya.
Ingat, semua ini adalah milikmu.
Tapi kau tidak boleh memberitahu orang tuamu siapa aku. Setuju?
Hidup terus berjalan seperti roda kereta di jalan panjang yang mulus.
Dan pangeran konyol tumbuh menjadi seorang pemuda yang menawan.
Namun terlepas dari ketampanannya.
Dia menjadi begitu sombong dan sembrono.
Sehingga dia meninggalkan kehidupan pedesaannya yang damai.
Dan bergegas mengejar semua keriangan bodoh di kota tetangga.
Di mana wajahnya yang tampan dan sikapnya yang menawan dengan cepat membuatnya populer.
Anak kami, bagaimana dia?
Dia baik, Yang Mulia.
Dan aku minta maaf, aku tidak tahu itu.
Oh, tolong jangan minta maaf.
Itu demi kebaikannya.
Aku kira itu adalah darah bangsawan dalam dirinya yang tidak dapat mengatasi gaya hidup pedesaan.
Raja dan ratu sedih, dan peri hutan sama-sama khawatir.
Tepat pada saat ini, peri itu menerima kunjungan dari seorang teman lamanya bernama Saradin.
Yang bergegas masuk ke rumahnya dengan begitu terengah-engah sehingga dia hampir tidak bisa bicara.
Tenang, ada apa?
Kau harus membantuku.
Saradin memberitahu peri hutan tentang seorang putri bernama Kalendin.
Dari pulau musim panas yang dia bantu besarkan dan sekarang menyesali perbuatannya.
Aku lelah dengan semua tuntutannya.
Dia hanya mencintai dirinya sendiri dan merasa dia yang paling unggul.
Aku tidak bisa lagi.
Jadi aku menempatkannya di tengah gurun.
Saradin, saudariku, kau adalah peri.
Kau tidak bisa begitu impulsif.
Hah, bagaimanapun kau sebaiknya menyerahkannya kepadaku.
Lagi pula aku tidak terlalu memikirkannya.
Aku hanya menyembuhkan kesombongannya dengan membuatnya mencintai seseorang yang lebih baik dari dirinya.
Dan aku tahu siapa orang yang tepat.
Saradin dengan rela menyetujui hal ini.
Dan perhatian pertama peritua adalah untuk memuluskan semua kesulitan yang mengelilingi sang putri.
Dan menuntun dia melalui jalan berlumut yang ditumbuhi pepohonan menuju gubuk raja dan ratu.
Pasangan itu sangat terkejut dengan penampilan.
Dan wajahnya yang menawan.
Mereka menyambutnya dengan sepenuh hati.
Untuk beberapa hari berikutnya, Kalendin membantu ratu menjaga rumah.
Dan segera mereka sangat menyayanginya.
Sang ratu menceritakan semua tentang putranya.
Pangeran konyol yang tampan dan menawan.
Dan entah bagaimana, Putri Kalendin menumbuhkan keinginan aneh untuk bertemu dengannya.
Peri hutan yang tahu persis apa yang dipikirkan putri.
Memutuskan sekaranglah waktunya.
Peri hutan membawa Kalendin ke istananya.
Tapi tidak sebelum mengucapkan mantra.
Saat pangeran tiba di istana, dia lebih tampan dan mempesona daripada yang dibayangkan Kalendin.
Dia langsung tertarik pada pangeran.
Namun pangeran konyol itu.
Ibu Peri, apa kabarmu? Sudah lama tidak bertemu.
Kau sudah tidak punya waktu untuk aku lagi, iya kan?
Bagaimanapun, aku ingin kau bertemu dengan.
Hai, maaf, aku harus bicara denganmu, Ibu Peri.
Kalendin terkejut melihat pangeran tidak memedulikannya.
Ini adalah yang pertama kali.
Kalendin mengerahkan semua kecerdasan dan kegembiraannya untuk menghiburnya.
Tapi tidak ada yang berhasil.
Apa yang terjadi? Aku tidak mendapatkan perhatian. Aku.
Karena dia terpesona oleh pangeran.
Dan untuk pertama kali dalam hidupnya, dia menginginkan sesuatu yang tampak mustahil.
Peri hutan melihat semuanya dengan seringai di wajahnya.
Dan ketika mereka pergi dari istana, peri memiliki potret Kalendin yang dikirim ke pangeran.
Namun potret ini tidak menggunakan sihir.
Ya ampun, siapa dia?
Pangeran tidak bisa mengalihkan pandangannya dari potret itu.
Dan berseru dengan lantang bahwa dia belum pernah melihat wanita yang begitu cantik dan juga anggun.
Keindahan kota sekarang tidak lagi menyenangkan pangeran.
Pidato cerdas mereka tidak lagi menghibur.
Dan memang, bagi mereka, mereka merasa pangeran jauh lebih ramah dari sebelumnya.
Dan tidak menyesal ketika dia menyatakan bahwa kehidupan pedesaan memang cocok untuknya.
Dan kembali ke orang tuanya.
Yang begitu senang putra mereka akhirnya kembali.
Sekarang, seperti yang kalian tahu, Putri Kalendin sangat senang melihat pangeran konyol.
Tetapi dia segera menyadari perubahan dalam dirinya.
Dan sangat penasaran untuk menemukan alasannya.
Dalam beberapa hari berikutnya, dia terkejut melihat pangeran konyol sekarang menemaninya.
Dan tampak senang berbicara dengannya.
Namun putri tahu bahwa dia jatuh cinta dengan orang lain.
Siapa ini, kalau aku boleh tahu?
Aku tidak mengenalnya. Yang ku tahu, dia adalah takdirku.
Oh, betapa aku berharap itu aku.
Waktu berlalu, Kalendin dan pangeran menjadi teman yang sangat baik.
Anehnya, pangeran mulai melihat sekilas wanita dalam potret itu di Kalendin.
Meskipun dia tidak pernah mengatakannya secara langsung.
Suatu hari, peri Saradin memberi datang ke lembah bersama dengan peri hutan.
Dan mengumumkan bahwa sudah waktunya Kalendin kembali ke istananya.
Apa? Tidak, kau tidak bisa.
Kenapa tidak, pangeran?
Setetes air mata keluar dari mata Kalendin.
Karena dia mengira bahwa.
Dalam beberapa hari terakhir, pangeran juga jatuh cinta padanya.
Ayo kita pergi, Ibu Peri.
Tidak, tunggu. Kalendin, maksudku Putri Kalendin, aku.
Aku jatuh cinta padamu, tolong jangan tinggalkan aku.
Dan pada saat itu, cahaya terang menyala.
Ketika surut, pangeran konyol melihat bahwa yang berdiri di depannya adalah Kalendin.
Tetapi wajahnya persis seperti wanita di potret itu.
Biar aku jelaskan.
Maka, perihutan menjelaskan semuanya kepada pangeran dan putri.
Yang meskipun terkejut, mereka bahagia.
Keduanya telah menemukan cinta sejati dan telah mendapat pelajaran.
Ya, bukan pernikahan yang megah.
Tetapi sesuatu yang lebih baik.
Dengan bantuan pasukan Kalendin, mereka mendapatkan kembali kerajaan mereka dengan mengalahkan Raja Bruin.
Dan kemudian terjadilah pernikahan megah.
Dan kemudian mereka punya anak.
Dan seperti yang kalian sudah tahu, mereka hidup bahagia selamanya.
raja beruin terordum